Ya, selanjutnya nih tiga cabang olahraga, tinju, taekwondo, angkat besi akan menggelar tes event Asian Games antara 10 hingga 15 Februari di JI Expo Kemayoran.
Tes event ini akan menjadi ujian kesiapan panitia penyelenggara Asian Games atau INASGOC, terutama juga dalam hal kelaikan venue.
Informasi berikut ini akan menjadi penutup jumpa kita di CNN Indonesia Today kali ini.
Dan saya Aldi Hawari, terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat berakhir pekan, selamat pagi dan sampai jumpa. Memasuki kawasan Hall 1, B dan C JIExpo Kemayoran sudah terasa aura Asian Games. Venue yang biasa digunakan untuk pameran dan konser ini disulap menjadi venue olahraga sesuai standar Komite Olimpiade Asia.
Atlet dari negara tamu. Jika taekwondo sudah siap digunakan, lain halnya dengan angkat besi dan tinju.
Hingga Jumat 9 Februari 2018, tes event kedua cabang olahraga ini baru dimulai 11 Februari.
Proses pembangunan venue masih berjalan, menyisakan 5 sampai 10%.
Menurut venue manager angkat besi Sony Kasiran, proses ini bisa diselesaikan tepat waktu saat pertandingan dimulai.
Menurutnya tak ada kendala berarti memakai JIExpo.
Karena sudah memenuhi standar kejuaraan internasional sekelas Asian Games, apalagi diuntungkan lokasi yang dekat dengan Atlet Village.
Sebenarnya enggak susah, asal disediakan ruangannya cukup.
Kami dari weightlifting sudah beberapa kali ikut Asian Games, bahkan Olympic Games.
Saya kira sudah tahu kebutuhannya apa. Gampang asal disediakan ruang cukup.
Kemudian lantainya cukup kuat untuk.
Bantingan-bantingan barbel yang di atas 100 kilo sampai 200 kilo lebih, saya kira bisa diatur.
Untuk venue ini sudah 95% sudah siap untuk menggelar kejuaraan ini.
Jadi sudah tidak ada masalah.
Ya, baik itu ring, baik itu sarung tinju, segala macam, itu semuanya sudah siap, semua perlengkapan pendukung.
Nantinya saat Asian Games 2018 berlangsung,
JIExpo merupakan salah satu pusat venue.
Pertandingan dan latihan untuk cabang-cabang olahraga ilmu bela diri.